Mainkan gamenya, dapetin plusnya.
Mesti nunggu Aceng, Kang Dadang.
Aceng yang jago kalau nyari orang hilang.
Justru ini sekarang kita mau cari si Aceng.
Kalau Aceh hilang, siapa yang bisa nyari Aceh?
Kum, jangan ditanggepin, jalan aja yuk.
Ya kalau teman hilang saya pasti ikut nyari.
Tapi nyarinya ke mana, Dang?
Ya kalau kita tahu itu namanya bukannya.
Terus kalau kalian duduk di tempat saya boleh ngambek aku?
Kang Dadang.
Jangan bercanda dulu.
Kamu kayak Dadang, Doi.
Terserah kamu lah, Doi.
Itu si Goceng.
Emang dasar ya mata keranjang.
Emang mata ada keranjangnya, Kum?
Mata keranjang itu artinya genit.
Nah, kalau gitu mana tuh si Love Destroyer?
Oh, jangan-jangan si Aceh ngejar-ngejar cewek yang kemarin tuh.
Ya mana saya tahu, Kum.
Itu loh, cewek yang kemarin waktu kita pulang habis jemput anak-anak.
Ketemu di pengkolan sama kita.
Yang pas lewat si Aceng.
Ya, nuhun.

Pesan kopinya satu, Kang.
Ce, kopi satu buat si bapak.
Bos, saya pindah ke dalamnya. Debu.
Kalau nama panjang kamu teh siapa?
Ya ampun, namanya teh cantik pisan.
Sama seperti orangnya juga cantik.
Akang biasa gombal ya?
Tapi nggak pernah gombal.
Akang kalau ngomong itu jujur dari hati yang paling dalam.
Ada yang lagi deketin aku. Aku pura-pura nggak tahu. Iya, aduh, Ce, kamu teh jangan senyum terus atuh.
Kalau Ica tersenyum terus.
Akang teh lama-lama bisa diabetes.
Soalnya senyumnya Ica teh manis pisan.
Mereka mah lagi ngobrol, kan baru kenal.
Kamu teh beruntung sekali.
Punya suami teh sebaik Koswara.
Mesti nunggu Aceng, Kang Dadang.
Aceng yang jago kalau nyari orang hilang.
Justru ini sekarang kita mau cari si Aceng.
Kum, jangan ditanggepin, jalan aja yuk.
Ya kalau teman hilang saya pasti ikut nyari ya tukang dadang.
Tapi nyarinya ke mana, Dang?
Ya kalau kita tahu itu namanya bukan nyari, Kum.
Itu namanya ngejemput.
Ya udah, nanti kita muter-muter aja.
Nanti juga ketemu si Aceng. Yuk.
Saya ngambil kunci dulu deh.
Kalau sama Kang Dadang mah pasti saya nggak diboncengin.
Bapak-bapak, ibu-ibu, dicilokan cilok cihuy.
Eh, bangga Pak. Berapa, Pak?
Carilok di Cilokan ye, cilok cihuy 500-an.
Tumben rame-rame datang ke sini.
Kang Dadang mau ngerasain ngopi di sini.
Sok atuh Kang Dadang ngopi.
Sekalian makan atuh.
Kamu lihat Aceng, Kos.
Itu di sana Aceng, Kum.
Pada mau ngopi di sini juga?
Kang Dadang tadi nyariin kamu, Ceng.
Gangguin orang aja kerjanya, orang saya lagi ngopi di sini.
Sok atuh pada duduk dulu.
Gak usah, Kos.
Saya cuma nyampein pesan aja.
Pesen apa, Kang Dadang?
Hati-hati, ada buaya darat lepas kandang.
Buaya itu adanya di air.
Ada juga yang di darat, Doi.
Ada lagi nggak, Dang?
Dia itu buaya darat juga.
Tapi sudah bisa manjat pohon.
Emang ada, Kum?
Kamu emang bisa berubah jadi buaya?
Ya udah tuh duduk dulu.
Nanti saya buatin kopi biar enak ngobrolnya.
Eh, tolong dong jangan pada bikin malu.
Saya lagi pendekatan.
Kamu mau deketin saya?
Sini duduk sini, Ceng. Ya.
Ini mumpung sepi, Ceng.
Cuma kita berempat kan?
Ceng.
Gimana sih caranya kamu itu bisa berubah jadi buaya pohon?
Tadi aku bilang kamu bisa, ya, Kum?
Ceng, ada pohon nggak?
Febri sekarang itu jadi malas ya, Bu?
Padahal biasanya dia tidak seperti ini.
Saya juga heran.
Waktu saya tanya sama dia.
Dia bilang tidak ada masalah apa-apa.
Berarti kalau gitu.
Ada yang disembunyikan, Bu, dari Febri.
Dan Febri nggak mau menceritakannya sama Bu Yola.
Ya, sepertinya begitu, Bu.